Lalu bagaimana perkembangan terkini dari banjir di Soppeng yang menelan korban jiwa?
Sudah bersama kami Bupati Soppeng Kaswadi Razak.
Pak Kaswadi, hingga saat ini bisa Anda informasikan kepada kami.
Berapa korban jiwa yang berhasil ditemukan akibat banjir, Pak?
Baik, jadi dampak daripada banjir ini, warga kami ada dua yang hanyut.
Satu sudah ditemukan, yang satunya belum.
Sementara dilakukan pencarian sampai malam ini.
Kami bersama TNI Polri dengan BPBD dan Basarnas untuk tetap melakukan pencarian.
Kemudian dampak daripada banjir kemarin ini ada 7 kecamatan, kemudian 28 desa.
Alhamdulillah pada hari ini sisa 9 desa yang masih mengalami genangan.
Alhamdulillah kami juga telah melakukan.
Upaya-upaya dibantu semua pihak.
TNI Polri beserta seluruh jajaran BPBD melakukan upaya-upaya membantu masyarakat secara maksimal.
Kemudian sesuai arahan dari Bapak Gubernur, kami telah koordinasikan di tingkat provinsi.
Dan memenuhi harapan Bapak Presiden bahwa kami di daerah senantiasa tetap melakukan upaya-upaya maksimal.
Penyebab daripada banjir ini, seharusnya Soppeng ini ada dua sungai besar, yaitu Sungai Lawu dengan Sungai Walennae.
Yang pada dasarnya sebenarnya sudah seharusnya dibuat waduk.
Kalau waduk ini ada, maka banjir di Kabupaten Soppeng bisa kita hindari dan tentu memiliki korban.
Dan apabila hal ini tidak diupayakan, minimal bendungan yang bisa kita buat di Sungai Lawo.
Maka insya Allah banjir ini bisa tertangani dengan baik.
Kemudian masalah masyarakat sampai malam ini karena kami masih bekerja dengan Pak Dandim dan Pak Kapolres.
Kami senantiasa tetap memantau kondisi masyarakat.
Masyarakat kita selalu kita ingatkan untuk senantiasa waspada karena sewaktu-waktu banjir ini.
Bisa meluap lagi karena kita berada pada posisi daerah yang dilintasi oleh arus daripada Sungai Walennae.
Yang bersumber dari Kabupaten Sinjai dan Bone.
Makanya kami tetap waspada sehingga masyarakat kita ingatkan untuk tidak lengah.
Kemudian upaya-upaya untuk mendistribusikan sembako, alhamdulillah kami mendapatkan bantuan.
Dari berbagai pihak, baik dari pusat maupun provinsi dan dari masyarakat secara umum.
Itu kondisi terakhir kami tadi telah melakukan distribusi 2.676 paket sembako.
Kepada kepala-kepala rumah tangga yang ada di Desa Kebo, Kecamatan Rilau, Kabupaten Soppeng.
Sebentar ini kami akan melakukan upaya monitoring.
Karena sudah mulai malam, maka kita menyampaikan kepada masyarakat untuk senantiasa waspada.
Itu upaya terakhir yang kita lakukan.
Baik, Bapak, kalau tadi Bapak katakan memang proses distribusi bantuan terus berjalan.
Tapi tadi berita yang saya bacakan ada 20 desa terdampak di 7 kecamatan.
Lalu bisa Anda deskripsikan bagaimana kondisi warga terdampak di sana, Pak?
Ada berapa rumah, ada berapa warga yang terpaksa mengungsi, Pak?
Jadi mengenai dampak daripada banjir ini, 28 desa yang terdampak banjir.
Semuanya kita sudah distribusi bantuan.
Sisa 9 desa yang belum mengalami penurunan permukaan air.
Sehingga otomatis pengungsi yang ada masih berada di sekitar lokasi banjir.
Kemudian ada pun yang kita evakuasi ke sini adalah bayi yang berumur 9 hari.
Yang perlu penanganan dokter.
Kemudian distribusi makanan bayi kepada pengungsi-pengungsi yang ada di daerah sekitar lokasi banjir.
Yang kebetulan ada keluarganya, tetap kita kontrol.
Kami sudah siapkan posko dan dapur umum.
Suatu waktu dampak banjir ini bertambah, maka kita sudah siap untuk mengantisipasi kemungkinan-kemungkinan terburuknya.
Ya Pak, selain rumah warga yang terdampak dan mengalami kerusakan akibat banjir,
Adakah infrastruktur yang juga terdampak akibat banjir, Pak?
Ya, memang dampak banjir ini sangat terasa.
Sehingga apa yang kami lakukan bersama dengan TNI Polri.
Tentu memberikan bantuan secara maksimal di samping banjir dan kerusakan-kerusakan rumah.
Yang mengalami kerusakan kita sementara identifikasi termasuk infrastruktur.
Ada beberapa jalanan.
Yang mengalami rusak berat, ada bendung dan areal pertanaman yang gagal akibat daripada banjir ini.
Maka sementara kita identifikasi rumah-rumah yang mengalami kerusakan itu sementara kita persiapkan.
Untuk distribusi bantuan perbaikan rumah. Itu.
Baik, Pak Kaswadi Razak selaku Bupati Soppeng.
Terima kasih untuk perbincangannya melalui Zoom bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.